Partai Golkar Airlangga Hartarto menegaskan bahwa Partai Golkar merupakan bagian dari pemerintahan yang akan datang.
Dalam konferensi persnya di sela-sela rapat pleno di kantor DPP Partai Golkar Jakarta.
Airlangga menegaskan bahwa Partai Golkar akan memperkuat konstruksi pemerintahan mendatang.
Diketahui Partai Golkar merupakan bagian dari Koalisi Indonesia Maju.
Yang mengusung pasangan Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka dalam Pilpres 2024.
Jadi pertama, pemerintahan ke depan adalah pemerintahan yang diusung oleh Partai Golkar.
Jadi ini adalah bagian Partai Golkar adalah bagian dari pemerintahan mendatang.
Jadi tentunya ini memperkuat konstruksi.
Dan postur pemerintahan selanjutnya.